Barack Obama, mantan Presiden Amerika Serikat, Jumat sore ini rencananya tiba di Pulau Bali.
Kunjungan ini dalam rangkaian liburan pribadi selama 5 hari.
Sejumlah tempat wisata akan menjadi tujuan liburan Barack Obama beserta keluarga.
Walau kunjungan Barack Obama beserta keluarga bersifat pribadi.
Namun pengamanan liburan bagi mantan Presiden Amerika Serikat tersebut tetap setingkat kepala negara.
Apel pengamanan ini digelar TNI dan Polri di lapangan Bajra Sandi, Renon, Denpasar, Jumat pagi.
Sejumlah tempat akan menjadi fokus pengamanan.
Baik tempat menginap Barack Obama dan keluarga di Ubud, Gianyar, Bali maupun sejumlah lokasi objek wisata.
Kedatangan Barack Obama Jumat sore akan dijemput sejumlah pejabat.
Di antaranya Gubernur Bali, Panglima Kodam 9 Udayana, serta Kapolda Bali.
Karena permintaan dari beliau, kita melaksanakan pengamanan tertutup.
Namun demikian, karena standing operation procedure atau prosedur operasi tetap kita.
Tamu negara, ulangi, Presiden RI, mantan presiden, dan tamu negara setingkat presiden dan mantan presiden.
Layak diberikan pengamanan sesuai dengan standing operation procedure.
Jadi itu tetap kita laksanakan.